Pagelaran Jogja Airshow 2018 terasa berbeda.
Penyebabnya, Gubernur DIY Sri Sultan Hamengkubuwono X dan Kapolda DIY.
Terbang bersama menggunakan pesawat latih milik Lanud Adi Sucipto jenis TP-120 Grob.
Bertepatan dengan perhelatan Jogja Airshow 2018.
Yang digelar di Pantai Depok, Bantul, Yogyakarta.
Gubernur DIY Sri Sultan Hamengkubuwono X sendiri.
Menumpang pesawat yang dipiloti Komandan Skuadron Pendidikan 102.
Letkol Penerbang HS Romas Condor.
Sementara pesawat yang ditumpangi Kapolda DIY, Brigjen Pol Ahmad Dofiri,
Dipiloti Komandan Skuadron Pendidikan 104, Letkol Penerbang Didik.
Terbang dengan durasi 45 menit, rute yang dipilih adalah
Mengelilingi Gunung Merapi melintasi kota Jogja.
Mengarah ke pembangunan Bandara Baru Kulon Progo.
Kemudian Pantai Depok, dan kembali ke Lanud Adi Sucipto.
Jogja Airshow tahun ini direncanakan akan memecahkan rekor terbang para motor.
Sebanyak 56 buah dari rekor sebelumnya hanya 48 buah.
Selain pemecah rekor, penyelenggara Jogja Airshow juga melibatkan layang-layang dan drone.
Ya, saya harapkan bisa berjalan lancar.
Dan memang program bisa berjalan sebagaimana mestinya.
Jadi baru kali ini saya naik pesawat jenis ini.
Nah, yang jelas tadi kita bisa bagaimana pilot mengoperasikan pesawat.
Tombolnya banyak banget gitu, rumit kayaknya gitu ya.
Kemudian tadi kita juga bisa melihat Merapi ya, di puncaknya.
Kemudian kita melewati juga kota Jogja, sekaligus saya lihat juga tadi bandara yang baru.
Jogja Airshow 2018 digelar selama 2 hari, yakni Sabtu 17 Februari dan Minggu 18 Februari 2018.
acara ini menargetkan pengunjung mencapai lima tahun dan juga menangkap pengunjung yang berusia lima belas tahun